Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan mengaku tidak ikut campur terkait salah seorang calon ketua umum PSSI yang dilaporkan ke polisi dengan tuduhan pencemaran nama baik dirinya.
Setelah terpilih sebagai Ketua Umum PSSI, bersama struktur pimpinan yang baru, dirinya lebih memilih untuk fokus bekerja.
Hal ini disampaikannya setelah seluruh proses acara KLB PSSI selesai Sabtu malam.
Sosok yang akrab disapa Iwan Bule ini mengaku tidak mempermasalahkan kalimat Vijaya Fitriyasa, salah seorang calon ketua umum PSSI yang dianggap mencemarkan nama baik dirinya.
Dirinya juga tidak ingin dikaitkan dengan adanya pelaporan tersebut.
Mantan Kapolda Metro Jaya ini mengaku akan lebih berkonsentrasi bekerja memajukan prestasi sepak bola tanah air.
Sebelumnya, salah seorang calon ketua umum PSSI Vijaya Fitriyasa dilaporkan ke polisi dengan tuduhan pencemaran nama
Laporan dilakukan simpatisan Iwan Bule yang merasa kesal dengan pernyataan Vijaya dalam sebuah acara di televisi.